Penertiban PKL oleh Satpol PP di Tasikmalaya sempat diwarnai protes pedagang.
Salah satu pedagang mengamuk karena dianggap provokator.
Penertiban paksa dilakukan karena pedagang dianggap membandel setelah beberapa kali diperingati.
Salah satu pedagang kaki lima yang berjualan di Taman Olahraga Dadaha Tasikmalaya ini.
Meradang dan berusaha membakar lapak berjualan miliknya sendiri.
Ia marah karena lapaknya akan digusur dan direlokasi ke tempat lain.
Pria ini juga sempat diamankan petugas karena dianggap provokator dan memicu emosi pedagang lain.
Sampai kapan? Mana ketegasan keadilan pemerintah itu? Tolong.
Kalau selama ini sampai hari Minggu atau Sabtu tetap tidak dapat pendapatan, saya minta keluar.
Kasatpol PP dia bilang saya provokator, saya bukan provokator.
Saya memperjuangkan rakyat kecil. Ya, Pedagang.
Saya bukan preman.
Saya tidak ada kepentingan.
Lain, tidak ada maksud.
Sementara sebagian pedagang tidak berdaya saat petugas melakukan penggusuran.
Mereka tidak mau digusur karena tempat baru jauh dari keramaian.
Palingnya sepi sehari ya itu aqua satu itu apa yang beli teh kemarin.
jadi setelah dipindahkan tidak ada yang beli ke sini
Ada 200, 300.
Kalau saat ini berapa?
Aqua. Itu apa yang beli cuma satu.
Cuma satu ya, Bu.
Kemarin dapat 10.000.
Sudah berapa hari Ibu udah jualan?
Petugas terpaksa menertibkan secara paksa pedagang kaki lima di Taman Dadaha karena para pedagang tidak mau pindah ke tempat baru.
Ogi Fatuzaman, Tasikmalaya.